Kasus positif COVID-19 dan angka keterisian rumah sakit di Indonesia terus bertambah.
Oleh karena itu rencananya di Wisma Atlet akan ditambahkan juga kapasitas dan juga tenaga kesehatan.
Selain itu, segala sarana prasarana juga akan disiapkan untuk menghadapi penyebaran COVID-19.
Yang saat ini berkembang dengan varian baru Omikron.
Koordinator Humas Rumah Sakit Darurat COVID-19 Kolonel Kesehatan Dr. Mintoro Sumenggo mengatakan,
Tower 7 RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat akan kembali dibuka.
Untuk menambah tempat isolasi pasien COVID.
Saat ini tower tersebut tidak dioperasikan.
Apabila jumlah kasus positif terus bertambah, RSDC Wisma Atlet Pademangan pun akan dibuka kembali.
Untuk menampung pasien tanpa gejala dan pelaku perjalanan luar negeri yang harus menjalani karantina.
RSDC Wisma Atlet Kemayoran akan diperuntukkan bagi pasien positif COVID-19.
Yang bergejala ringan, sedang, hingga berat.
Kita sudah siapkan alat-alat kesehatan, termasuk di situ adalah material kesehatan, obat-obatan.
Dan alat-alat kesehatan termasuk di dalamnya adalah oksigen.
Oksigen sendiri kita sudah siapkan adalah oksigen liquid oksigen.
Kita punya dua liquid oksigen untuk 5.000 galon.
Dan kita punya oksigen-oksigen yang portable yang 1 meter kubik itu kita punya ada 1.000.
Dan yang
6 meter kubik kita punya 1.500-an.
Jumlah tenaga kesehatan juga akan ditambah.
Saat ini jumlah personel tenaga medis di Wisma Atlet sekitar 1.700 orang.
Nantinya akan ada penambahan sebanyak 600 personel, baik dokter umum, perawat, dan tenaga medis lain.
Relawan yang telah selesai kontraknya juga akan direkrut kembali karena berpengalaman menangani pasien COVID.
Jurubicara vaksinasi Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi mengatakan,
Kenaikan jumlah kasus COVID tidak dapat dihindari.
Namun laju penularan dapat ditekan dengan penegakan protokol kesehatan, deteksi dini, dan pembatasan mobilitas.
Ia menambahkan mobilitas tinggi memicu penularan secara cepat dan dalam jumlah besar.
Varian Omicron dua kali lebih cepat menular dibandingkan varian Delta.
Artinya peningkatan kasus itu tidak bisa kita hindari. Ya.
Tetapi untuk kita menjaga supaya kasus
Itu tidak sampai pada jumlah yang kita tidak bisa tangani.
Baik oleh masyarakat ataupun oleh fasilitas pelayanan kesehatan.
Maka kita harus melakukan upaya-upaya untuk menurunkan laju penularan tadi.
Nah, cara-caranya sudah jelas, mulai dari prokes, 3T, dan juga vaksinasi.
Data RSDC Wisma Atlet Kemayoran menunjukkan peningkatan jumlah pasien per hari antara 150 sampai 200 orang.
Apabila angka ini terus meningkat,
Wisma Atlet Kemayoran diperkirakan penuh dalam 20 hari. Putih Van Fudi, Imam Muhairib,